Agustus 2017 diagendakan Presiden meresmikan Simpang Susun Semanggi.
Namun proyek ini harus melalui uji coba sebelum dapat digunakan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika.
Yang memantau persiapan uji coba proyek Simpang Susun Semanggi.
Kita langsung ke Dea.
Selamat pagi Dea, bagaimana dengan persiapan uji coba Simpang Susun Semanggi?
Apakah memang sudah dilakukan atau bagaimana pantauan Anda pagi hari ini, Dea?
Selamat pagi Lady dan Yuda, pagi hari ini.
Saya berkesempatan untuk melihat langsung progres pembangunan proyek Simpang Susun Semanggi.
Sebuah proyek yang diharapkan bisa memecah kemacetan di sejumlah wilayah di DKI Jakarta.
Dapat Anda saksikan pagi hari ini Simpang Susun Semanggi yang memang dijadwalkan.
Akan menjalani uji kelayakan statik dan juga dinamik oleh Kementerian Perumahan dan Pekerjaan Umum.
Masih belum terlihat adanya petugas dari kementerian terkait untuk bisa melakukan uji coba dinamik.
Dan juga statik. Dapat kami informasikan, Lady dan Yuda, memang hari ini rencananya akan dimulai uji statik dan juga dinamik.
Supaya proyek yang bernilai 345 miliar rupiah ini dapat dilalui oleh masyarakat Jakarta setelah mendapatkan sertifikat layak fungsi.
Atau SLF dari kementerian terkait, dan ini diharapkan bisa diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada saat hari
Kemerdekaan Republik Indonesia.
kementerian perumahan dan pekerjaan umum

Jika kita melihat proyek ini bertujuan untuk bisa memecah kemacetan.
Dengan memobilisasi pengguna kendaraan bermotor dari arah Grogol, Jakarta Barat menuju Blok M tanpa melalui Kolong Semanggi.
Infrastruktur ini juga menghubungkan Cawang, Jakarta Timur langsung dengan Jalan MH Thamrin.
Kita tahu bahwa 4 ruas jalan protokol tersebut merupakan ruas jalan yang
Selalu mengalami kemacetan setiap hari.
Dan rencananya uji dinamik dan statik yang akan dilakukan oleh Kementerian Perumahan dan Pekerjaan Umum ini.
Akan dilakukan hari ini hingga akhir bulan Juli 2017.
Dan diharapkan nanti pada awal bulan Agustus 2017.
Warga masyarakat bisa menggunakan proyek atau simpang susun Semanggi yang kurang lebih ini panjangnya adalah 1,7 km.
Dan akan ada dua jalur.
Nantinya dengan lebar proyek ini adalah 8 meter.
Nantinya tidak hanya kendaraan roda 4, Lady dan Yuda, yang akan boleh melewati Simpang Susun.
Namun juga kendaraan roda 2 yang dimiliki oleh warga masyarakat dari DKI maupun sekitarnya.
Jika kita melihat proyek ini sendiri, memang proyek ini digadang-gadang menjadi salah satu proyek yang memiliki fungsi.
Atau memiliki tujuan untuk bisa memecah kemacetan.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pernah mengungkapkan beberapa waktu yang lalu.
Namun jika kita melihat lagi dari kajian, dari research yang memang kami coba cari.
Tentunya dengan pembangunan simpang
Semanggi ini bisa menambah jumlah pertumbuhan jalan dan untuk bisa kemudian mengurai kemacetan yang setiap hari terjadi di DKI Jakarta.
Baik, terima kasih untuk informasinya.
Dea Intan Kartika melaporkan langsung dari depan kawasan Simpang Susun Semanggi ya.